Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto tampil perdana memimpin rapat pleno DPP Golkar.
Setia mengaku kondisi kesehatannya membaik dan siap memimpin rapat kembali.
Setia Novanto tampil didampingi jajaran pengurus DPP Golkar dan menegaskan kondisinya telah membaik sehabis sakit.
Setya siap memimpin rapat pleno Golkar pertama kali dan berharap rapat berjalan lancar.
Setya mengisyaratkan pembahasan rapat pleno Golkar, salah satunya tentang revitalisasi pengurus DPP Beringin.
Ya namanya juga habis berobat, habis istirahat, alhamdulillah.
Sudah siap, Pak, untuk memimpin rapat?
Ya, ini pertama kali saya harus memimpin rapat.
Ya, mudah-mudahan semuanya bisa berjalan lancar.
Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto memimpin rapat pleno DPP Partai Golkar di kantor Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar Jakarta.
Rapat ini adalah rapat.
Rapat pleno pertama yang dihadiri Setya Novanto pasca menderita sakit sejak beberapa minggu lalu.
Rabu siang, Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar kembali menggelar rapat pleno dengan membahas beberapa agenda politik nasional ke depan.
Rapat pleno DPP Partai Golkar kali ini dipimpin langsung oleh Ketua Umumnya, Setya Novanto.
Hal ini menjadi menarik karena ini adalah rapat pertama yang ia pimpin pasca dikabarkan mengalami sakit dan sempat dirawat di suatu rumah sakit.
Agenda rapat pleno kali ini di antaranya membahas persiapan hari ulang tahun Partai Golkar.
Persiapan Rakernas, persiapan pemilihan kepala daerah, rekrutmen calon anggota legislatif.